Kamu ke sini sendiri?
Teman satu paket kamu ke mana?
Ada di rumahnya. Sengaja nggak saya ajak.
Gak apa-apa, dia nggak kamu ajak.
Dia tadi nelpon saya, marah.
Sekarang langsung aja.
Keperluan kamu apa?
Saya udah resmi.
Berhenti kerja jadi security.
Udah siap mau ganti profesi jadi petani.
Yang nomor 2.
Saya waktu sekolah tergantung gurunya.
Kalau saya nggak suka gurunya.
Saya nggak suka juga sama pelajarannya.
Guru itu nggak tergantung muridnya suka atau enggak.
Tapi tergantung perintah kepala sekolah.
Gak usah banyak basa-basi, Kun.
Langsung aja pelajaran dimulai.
Kalau satu lawan satu,
Ada apa kamu ke sini?
Ada perlu sama Akang.
Anak kamu sehat?
Kamu ke sini sendiri?
Teman satu paket kamu ke mana?
Ada di rumahnya.
Sengaja nggak saya ajak.
Dia nggak kamu ajak.
Mau ganti profesi jadi.
Tapi saya nggak langsung beli.
Dulu. Kalau uangnya.
Suratnya lengkap.

Saya belum tahu bertani itu gampang atau susah, berhasil apa gagal.
Kalau berhasil juga, saya masih belum tahu untung cuma balik modal atau rugi.
Pertimbangan kamu masuk akal.
Daripada nanam sayuran yang tekniknya saya belum paham, juga penjualannya nggak ngerti.
Saya kepikiran buat nanam singkong aja. Nanti dijualnya ke sini.
Itu yang mau saya omongin ke Kang Mus.
Ada kabar apa di terminal?
Bos Bubun tadi pergi, kelihatannya kayak bingung gitu.
Kamu udah dapat orang baru?
Tapi kalau ditanya Bos Bubun, saya bilangnya belum ada.

hampir sudah yang paham
taruh di pengerbunging alleh

riang ini juga
kita harus londong denganmu
saya dapat temani di kepimpinan
Saya mau ketemu.
Kita jemput Iding dulu.
Tadi Teh Ratna datang.
Cuma ngasih surat aja.
Di meja kasir.
Antar ke ruangan saya.